Berangkat sekolahnya sama Encus, sama Mama. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa kok, Pa. Sus, ayo kita berangkat. Aku udah selesai sarapannya. Ya udah sama Mama ya. Kita jalan ya. Iya, Mah. Belajar yang pintar ya. Aku mau ke kamar Oma. Pamit. Ya. Hei, maafin Papa ya. Papa harus buru-buru ke kantor.
Jadi nggak bisa nganterin Reina. Bukannya.
Papa nggak mau, tapi kan memang ada pekerjaan yang Papa tidak bisa tinggalkan. Karena tahu sendiri kan, Papa itu nggak pernah ngingkar janji. Nggak apa-apa kok, Ma. Kan Papa.
Mama itu sayang sekali sama Rena. Pak, kalau sampai besok ibu masih lemas, dokter menyarankan untuk ibu dibawa ke rumah sakit. Ah, sus, nggak usah. Nggak usah, saya udah ngerasa baikan kok. Mama, mama ini lemes loh, Ma, nggak ada tenaga.
Iya, Bu. Ini hanya saran dari dokter.
Dilihat dulu nanti.
Kalau memang masih lemas, di rumah sakit bisa cek darah dulu, Bu.
Aduh, kalau saya mesti ngecek-ngecek gitu nanti malah ketahuan ini itu penyakitnya, saya nggak mau.
Ibu tenang ya. Kalau misalnya memang baik, Ibu nggak perlu kok ke rumah sakit.
Sekarang Ibu istirahat dulu ya.
Untuk pihak keluarga, tolong dipastikan Ibu istirahat dengan cukup.
Dan jangan banyak pikiran. Relax aja ya, Pak, Bu.
Ya, nanti saya akan awasin terus istri saya. Makasih ya.
Gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Ya, Sa, tolong anterin susternya ke depan.
Aku.